Kami juga sudah mengeluarkan pengumuman internal kami sebenarnya dari hari Minggu.
Ya, bahwa kami sudah menyatakan, kami sudah menghimbau kepada seluruh pengemudi yang bergabung di dalam Bluebird Group.
Untuk tidak ikut serta dalam demonstrasi yang rencana diadakan oleh paguyuban.
Namun demikian kenyataannya seperti kita ketahui bersama, memang ada beberapa pengemudi yang ikut dalam kegiatan tersebut.
Dan pada hari ini juga banyak dari pengemudi kami yang menjadi victim.
Banyak dari pengemudi kami juga yang mendapatkan musibah atas kejadian yang terjadi.
Saya pribadi baru juga mengunjungi salah satu pengemudi kami yang terkena musibah di rumah sakit.
Karena kejadian anarkis, karena demo yang terjadi di sini.